Perburuan dan alih fungsi hutan menjadi problematika utama kelestarian harimau Sumatera.
Tidak ada tambahan populasi harimau yang ada saat ini akan punah atau sudah akan hilang.
Jika terus dibiarkan, harimau Sumatera akan terancam punah di tahun 2000.
Masih adakah harapan populasi harimau Sumatera di Indonesia?
Jangan lewatkan program spesial Harimau Sumatera terakhir.
Sabtu 12 Agustus jam 3 sore di CNN Indonesia.